Kebangkitan industri properti sangat penting bagi perekonomian Indonesia tahun 2000.
Di saat dunia bergelut dengan pandemi COVID-19.
Dan tentu saja memiliki multiplier effect terhadap 175 industri lain.
Nah, memasuki kuartal keempat tahun 2022 ini, pasar properti hunian tetap menunjukkan tren positif.
Meski resesi dan kenaikan suku bunga global telah mengancam.
Lalu, bagaimana potensi dan juga peluang industri properti di tahun 2020?
Final Notes akan membahasnya bersama saya, Desi Anwar.
Perekonomian dunia tahun 2023 diprediksi akan gelap.
Sejumlah tantangan yang akan dihadapi.
Yakni tingginya tingkat inflasi, naiknya suku bunga acuan Bank Indonesia.
Ancaman resesi global dan masuknya tahun politik.
Meski demikian, pelaku industri properti dalam negeri masih optimistis.
Bukan tanpa alasan, optimisme ini tumbuh sebab pada masa pandemi COVID-19.
Sektor properti terbukti tangguh melewati tantangan hingga kembali bangkit.
Selama pandemi, pelaku industri properti makin kreatif dengan pemasaran produk secara digital.
Selain itu, pasar properti.
Indonesia tidak kehilangan daya beli karena masih banyak masyarakat yang memiliki dana besar untuk berinvestasi.
Pada 2022, kondisi ekonomi makro berlangsung pulih.
Serta bisnis properti ikut mengalami performa positif.
Stimulus pemerintah yang dimulai sejak 2020.
Seperti pajak pertambahan nilai ditanggung pemerintah.
Turut mendorong pertumbuhan sektor properti.
Percepatan kenaikan harga properti tidak menyurutkan permintaan.
Sebaliknya, permintaan properti pada kuartal ketiga tahun 2022.
Menunjukkan kenaikan yang cukup pesat.
Tentu saja tidak menyurutkan minat konsumen.
Optimisme ini juga dapat dilihat dari sisi pencarian hunian oleh konsumen.
Namun di tengah kontribusi dan tren positif ini tentu saja ada sejumlah tantangan di sektor properti khususnya untuk tahun 2018.
Apa saja? Dan untuk membahasnya saya sudah ditemani di studio bersama Widyastuti Angkawijaya, Senior Director dari Damai Putra Group.
Halo Mbak Widhi, apa kabar? Sehat selalu?
Terima kasih, Mbak Desi.
Iya, kita tidak terasa ya sudah pada ujung tahun.
2022 ya. Taunya sudah Desember.
Tahu-tahunya sudah Desember dan ini menurut saya suatu tahun yang sangat menarik karena kita sudah mulai keluar dari pandemi.
Kita terimbas pandemi sejak tahun 2020 dan sekarang tahun 2022, walaupun masih ada kasusnya, tapi sudah bisa ditangani dan kita sudah mulai hidup back to normal.
Harus bersyukur ya.
Harus bersyukur dan ini tentu saja ada bermacam dampak yang kita harapkan positif ya ke depannya, khususnya untuk tren pertumbuhan perekonomian kita.
Kita sudah tidak lagi resesi. Kita ingat tahun 2020 pertumbuhan itu sempat minus.
Nah, tapi kalau kita kilas balik ya, karena properti ini kan sesuatu investasi yang jangka panjang juga.
Sebenarnya ketika kita memulai mengalami COVID pada tahun 2020 dan berlangsung sampai tahun ini, itu dampak yang paling terasa khususnya pada property developer seperti Damai Putra Group ini.
Apa yang dalam 2 tahun? Karena 2 tahun ini kan lumayan cukup lama ya, Mbak ya.
Cukup lama dan kita tidak menduga segini lama ya, Mbak Desi.
Nah, jadi COVID, pandemi COVID ini memang benar-benar di luar dugaan siapa pun ya di antara kita.
Termasuk juga itu imbasnya kepada bisnis properti itu juga cukup signifikan.
Kalau kita bicara properti ya Mbak Desi, konsumen kan kalau ingin membeli properti itu biasanya kan harus datang ke lokasi ya.
Harus cek, lihat sendiri.
Dia akan melihat show unit dulu gitu.
Kemudian dia akan melihat.
Lingkungan sekitarnya gitu.
Karena kalau mau tinggal kan dia juga harus familiar, harus comfortable dengan lingkungan sekitar.
Ada fasilitas apa sih di sekeliling-sekelilingnya.
Kemudian jarak tempuh misalnya dari lokasi tersebut ke tempat kerjanya nanti seperti apa.
Macet atau tidak dan sebagainya.
Nah, dengan adanya pandemi ini kan kita dibatasi ruang gerak kita.
Jadi konsumen juga kesulitan ketika dia memang ada kebutuhan untuk membeli properti.
Hunian ya, rumah atau apartemen dan sebagainya.
Terus bagaimana ya gitu, saya tidak bisa datang ke lokasi, saya tidak bisa mengunjungi show unit melihat apa gitu, seperti apa bangunan dan sebagainya.
Tetapi kan kita tetap harus beroperasi ya sebagai property developer ya.
Jadi kita juga mensiasatinya dengan misalnya saja kita menjual properti dengan memanfaatkan teknologi.
Seperti apa?
Jadi kita juga melakukan promosi.
Kemudian kita juga menerapkan yang namanya 3D virtual tour.
Jadi konsumen itu bisa seolah olah datang ke show unit.
Kemudian kita juga kan waktu itu sempat juga lockdown.
Perusahaan juga tidak bisa beroperasi.
Akhirnya kita juga tidak bisa jualan karena marketing galeri juga harus tutup.
Ya, kita siasati dengan ya kita melakukan appointment.
Jadi tidak bisa bergerombol.
memetapkan protokol kesehatan
Protokol kesehatan.
Jadi janji jam 2 datang.
Oke, jam 2 datang langsung decide.
Kan ruang terbuka ya kalau di set.
Ya langsung decide.
Kita lihat lokasi, lihat rumah dan sebagainya.
Kemudian pulang setelah itu.
Jadi hal-hal seperti itu yang kita siasati.
Kemudian juga pandemi ini kan dampaknya juga ke konsumen kita.
Banyak dari konsumen itu yang bisnisnya terganggu.
Kemudian kehilangan pekerjaan karena PHK.
Atau paling tidak mungkin kan ada juga yang gajinya kemudian dipotong ya.
Sehingga daya belinya juga menurun.
Daya belinya menurun.
Kemudian juga ketika dia sudah membeli dan sudah menyicil.
Akhirnya juga wah cicilannya juga terhambat.
Tidak bisa lagi memenuhi cicilan bulanannya.
Nah, kita developer kan juga tidak ingin pembelian itu batal ya.
Jadi kita siasati juga dengan bekerja sama juga dengan bank.
Itu melakukan rescheduling.
Sehingga paling tidak konsumen masih bisa lanjut.
Walaupun mungkin cicilannya nilainya tidak seperti yang sebelum pandemi ya.
Paling tidak mereka masih bisa lanjut untuk membayarkan cicilan.
Walaupun dalam jumlah yang mungkin lebih kecil seperti itu.
Nah, itu juga salah satu strategi yang kita lakukan.
Paling tidak supaya konsumen tetap masih bisa memiliki hunian atau memiliki rumah.
Jadi strategi untuk menyiasati ya pandemi.
Sehingga bisnis juga semua.
Tapi dampak secara pada bottom line terhadap property developer itu sendiri seperti apa?
Karena ini kan sebuah industri yang cukup besar.
Tenaga kerjanya kan cukup besar.
Apa dampaknya terhadap property development secara keseluruhan dan kira-kira bottom line-nya dan kerugiannya?
Karena pada saat itu kan semua bisnis itu mau tidak mau terkontraksi.
Kalau secara bottom line terus terang memang kita tidak terlalu berdampak.
Tidak terlalu.
Karena yang harus kita lakukan sebenarnya adalah memanage cash flow kita.
Bisnis properti itu kan bisnis kepercayaan juga ya, Mbak Desi ya.
Jadi ketika kita sudah commit kepada konsumen kita.
Ketika konsumen sudah membeli, kita komit.
Ya, ini akan terus dibangun.
Dan kita akan serah terima unit itu kapan gitu.
Itu yang harus kita jaga karena kepercayaan konsumen.
Nah, jadi pada saat pandemi pun pembangunan tetap harus berjalan.
Tetap harus berjalan.
Karena kita punya komitmen.
Besarnya seperti sebelum pandemi.
Jadi tidak ada misalnya yang apartemen yang sudah dibangun tiba-tiba 2 tahun berhenti begitu.
Yang sudah dibangun tidak bisa berhenti.
Tetapi yang belum dibangun atau belum launching bisa kita hold.
Karena komitmen tadi, Mbak Desi.
Kan ketika misalnya.
Saya sebagai konsumen nih ya.
Mau beli apartemen.
Kan saya sudah punya.
Saya akan tinggal di situ tahun depan.
Saya akan pindah ke situ tahun depan.
Karena saya butuh hunian.
Atau saya mungkin anak saya akan pindah sekolah di situ.
Saya butuh hunian.
Komitmen itu tetap harus kita jaga.
Artinya pembangunan tetap harus jalan.
Target serah terima kapan tetap harus kita penuhi kepada konsumen.
Tapi di sisi lain uang masuknya kan juga sebenarnya berkurang dengan adanya tadi.
Nah, ini bagaimana dampaknya khususnya terhadap karyawan dalam industri property development itu sendiri?
Ada layoff atau ada pengurangan tenaga kerja atau bagaimana?
Untuk porsi porsi tertentu atau bagian bagian tertentu yang tidak menghambat pembangunan.
Seperti itu memang kita lakukan semacam kayak.
Tidak hanya pengurangan tetapi juga minimize jam kerja.
Ya, ini minus jam kerja sehingga kan juga terus ada efisiensi efisiensi yang bisa kita hasilkan dari situ.
Jadi lebih kepada mensiasatinya seperti itu, Mbak Desi.
Nah, tapi minat terhadap hunian tentu saja kalau orang sudah berencana membeli apartemen ini kan berarti kan sudah ada planningnya ya.
Tapi kan properti bukan saja hunian, tapi di situ ada properti yang sifatnya komersial.
Ada juga yang sifatnya rumah dan dengan tanah dan lain sebagainya.
Itu dalam 2 tahun selama COVID ini kira kira mana yang paling terdampak dengan pandemi itu?
Pada saat pandemi lagi hebat-hebatnya itu, Mbak Desi, yang paling berdampak itu adalah sebenarnya yang komersial.
Kalau kita bicara di kawasan kami, itu komersialnya memang sudah hidup.
Retail sudah hidup.
Tapi kan dengan adanya PPKM.
Nah, itu dia.
Jam operasional mereka juga terbatas kan pada saat itu kan.
Buka bisa segini misalnya, atau yang datang dibatasin, dan otomatis kan itu juga berdampak kepada penghasilan mereka.
Namun demikian uang sewa tetap harus jalan kan.
Nah, jadi kita juga siasati dengan memberikan relaksasi pembayaran sewa. Seperti.
Intinya mereka tetap harus bisa hidup lah karena kita juga butuh mereka kan.
Butuh fasilitas komersial retail di kawasan.
Kita juga ingin mereka bisa survive gitu selama pandemi.
Jadi yang kita bisa berikan relaksasi atau rescheduling.
Tapi pada intinya industri properti ini bisa survive.
Salah satu yang tidak istilahnya gulung tikar ya selama pandemi ini.
Mbak, kita istirahat sebentar ya.
Tapi kita akan lanjutkan Finalness.
Yang berikut ini tetaplah bersama kami.
Kami akan segera kembali.
Anda masih menyaksikan Final Note.
Saya saat ini ditemani Widya Stuti Angkawijaya.
Senior Director dari Damai Putra Group.
Kita membahas mengenai potensi dari industri ya.
Properti pasca COVID-19 pada khususnya.
Dan kita lihat ternyata industri properti ini lumayan.
Cukup tough juga.
Tapi tentu saja dengan strategi dan siasat siasat yang khusus untuk menyesuaikan kepada keadaan.
Sehingga kalau dilihat secara keseluruhan tidak minus ya.
Tapi pengurangan pasti ada.
Nah, dan saya kalau lihat apalagi ketika pandemi ini kan orang biasanya kan keluar ke mall.
Dan mallnya juga selalu penuh.
Dan istilahnya ini menjadi satu bagian dari lifestyle ya.
Ketika COVID ini banyak sekali yang mau tidak mau kan terpaksa tutup ya.
Nah, itu apa rata rata nasib dari mereka yang memiliki properti yang komersil ketika itu?
Dan saat ini apakah sudah kembali lagi?
Atau justru digantikan dengan bisnis bisnis baru?
Kita kan lihat seperti misalnya yang sewa di mall.
Atau yang menjadi restoran.
Nah, ini terdampak.
Ini kan semua bisnis properti.
Bagaimana itu peta dari nasib saat COVID itu dan bagaimana sekarang?
Ya, cukup berdampak signifikan ya.
Terutama untuk komersial dan retail.
Pada saat pandemi benar-benar pada saat itu menghit.
Kita ya di tahun 2020 2021 ya.
Dalam perjalanannya 2022 ini sudah mulai.
Sudah mulai lancar kembali.
Karena mereka basically sudah bisa beroperasi full ya sekarang ya.
Dan zaman pandemi kemarin memang yang kita harapkan sebagai kita pengembang properti adalah mereka survive dulu.
Dan itulah sebenarnya peran dari property developer, pengembang adalah.
Memastikan mereka bisa survive dengan memberikan tadi relaksasi relaksasi pembayaran gitu.
Nah, karena bagaimanapun pandemi misalnya itu tetap kan kita butuh namanya makan ya.
Butuh juga apa namanya, apa pun yang kita butuhkan untuk kehidupan ya.
Apa namanya, konsumsi rumah tangga dan sebagainya, itu semuanya kan harus tetap tersedia ya.
Nah, jadi apa namanya, komersial ini menurut kami.
Sebagai pengembang properti itu sangat penting gitu.
Karena itu juga.
Karena multiplier effect-nya itu luar biasa banyak ya.
Tapi ketika tutup itu kan berarti dari situ karyawannya sudah tidak bekerja lagi.
Vendornya juga tidak bisa jualan dan lain sebagainya.
Sementara ini gedung ini kan harus dibayar terus.
Ya, dan harus di-maintain juga.
Harus di maintain.
Nah, itu kalau dihitung dari segi kerugiannya.
Loss yang seharusnya didapatkan keuntungannya dari komersil ini ada kisarannya berapa?
Mbak Widi? Karena ini Damai Putra kan juga punya ini ya, sebagai ada komersilnya, ada huniannya, ada.
Kalau yang di kami di Damai Putra itu komersial lebih kepada commercial landed.
Jadi kita memang belum ada mall.
Belum ada mallnya ya. Mbak Desi.
Kalau secara keseluruhan bagaimana melihat?
Jadi kita juga tentu saja loss-nya itu karena kalau kita bicara commercial landed mereka kan tetap harus bayar iuran pengelolaan lingkungan ya.
Nah, itu juga yang tersendat.
Iuran seperti itu.
Tapi tetap kita harus memaintain lingkungan itu, Mbak Desi.
Tetap harus keluar biaya untuk memaintain lingkungan, kebersihan lah, landscaping lah, keamanan dan sebagainya.
Dan juga sekarang listrik kan ada minimum charge.
Ini IPL tuh biasanya iuran lingkungan dan juga ininya ya, service chargesnya dan yang lain-lain.
Jadi memang kita terhit di situ karena dari sisi pemasukan juga berkurang, tetapi biaya-biaya itu tetap harus kita keluarkan.
Nah, sekarang ini bagaimana tahun 2022 ini?
Sudah mendekati normal.
Sudah mendekati normal. Sudah mendekati normal.
Oke, kalau dari sumber penghasilan ini kan industri properti banyak sekali sumber sumber pertumbuhannya lah istilahnya, dari penjualan misalnya tanah, dari rental, dari pembangunan apartemen.
Saya lihat itu banyak sekali ya apartemen menjamur, apalagi di kota kota besar seperti Jakarta ini.
Tapi ada juga tadi yang komersial, ruko dan lain sebagainya.
Secara the growth itu sumber pertumbuhan tertinggi itu dari mana saja, Mbak Widi?
Oke, kalau sumber pertumbuhan tertinggi itu masih landed ya atau rumah tapak, rumah hunian.
Yang ada tanahnya.
Betul, rumah yang ada.
Itu berapa persen kalau kita lihat dari?
Itu cukup signifikan. Kenapa? Karena masyarakat Indonesia masih terbiasa ya untuk tinggal di rumah tapak ya seperti itu.
Dan terus terang juga kebutuhan demand daripada perumahan itu masih signifikan. Gitu.
Namun demikian kalau untuk yang milenial itu kan kaum kaum milenial itu kan lebih mengedepankan convenient ya.
Dan juga mungkin kantongnya yang belum terlalu dalam ya untuk membeli.
Jadi sebenarnya sebagai developer kita harus memahami sebenarnya apa sih kebutuhan demand yang terjadi gitu ya untuk properti.
Kalau sekarang kita bicara mengenai.
Majority yang membutuhkan hunian itu adalah sebenarnya kaum muda, kaum milenial.
Ada berapa juta itu kalau kita lihat ini potensinya?
Mereka karena sekarang kita bonus demografi ya, jadi rata-rata masih usia produktif ya. Usia produktif.
Usia produktif.
Dan mereka itu keluarga muda atau profesional muda gitu ya, yang memang lebih mengedepankan convenience.
Convenience dalam artinya, kalau saya tinggal di sini misalnya.
Saya butuh misalnya, saya butuh untuk hangout gitu.
Saya butuh untuk beli makanan.
Saya butuh untuk ke lokasi kerja, itu convenient semuanya.
Supaya mereka bisa gaul, bisa menikmati.
Nah, ini biasanya di tengah-tengah kota ya.
Tapi bagaimana dengan yang selama ini kita lihat yang di pinggiran?
Nah, di pinggiran ini kan ada semacam kota ini, kota itu yang semuanya juga serba dekat dan fasilitas serba ada.
Rata rata kan tapak ya, rumah yang biasanya ukurannya juga jauh lebih besar untuk lebih keluarga yang inilah.
Kalau keluarga mapan, otomatis size-nya lebih besar karena kan harusnya mereka sudah punya anak dan sebagainya.
Sedangkan kalau milenial biasanya kita siasati dengan compact house, Mbak Desi.
Jadi yang ukurannya memang lebih.
Lebih kecil. 25 meter persegi, 30 Bahkan gitu.
Luasannya kecil tapi nanti bisa bertumbuh.
Karena kalau nanti mereka sudah berkeluarga punya anak.
Masih bisa misalnya dinaikkan lagi ya, tambah ruangan, tambah apa.
Jadi seperti itu.
Sekarang kan mereka mungkin hanya keluarga muda yang suami istri.
Butuhnya mungkin ya rumah kecil aja dengan yang masih terjangkau.
Tapi ke depannya nanti bisa gitu ditambah dengan ruangan lagi apa dan sebagainya.
Jadi sumber-sumber pertumbuhan dari bisnis properti itu.
Dan juga apartemen.
Tapi ini selama 2 tahun ini ya saya lihat banyak sekali.
Apalagi rumah rumah itu yang for sale itu.
Nah, ini tuh apa dampaknya terhadap harga ketika pandemi itu?
Terhadap orang yang kan jadi butuh uang ya.
Seberapa jauh jatuhnya harga ketika masa pandemi ini?
Dan seberapa sulit untuk menjual rumah?
Mana ada tulisan rumah jual.
Dan ya termasuk ke ya apartemen juga kan.
Kalau kami dari developer sebagai pengembang properti.
Memang kebanyakan yang rumah dijual itu kan bukan rumah yang di kawasan developer ya.
Lebih banyak yang rumah yang memang sudah jadi.
Kemudian dia butuh uang, ya saya jual saja gitu.
Kalau kami di property developer.
Memang rumah rumah dijual itu kita berhadapan dengan secondary market.
Jadi yang sudah memiliki rumah, sudah beli rumah.
Kemudian butuh uang ya dijual.
Dan apartemen kan juga.
Ini kan pasti terdampak yang.
Kalau apartemen itu lebih banyak disewa.
Instead of dijual seperti itu.
Nah, kalau kami siasatinya itu dengan cara.
Jadi harus ada advantage tertentu dengan membeli di developer.
Bukan membeli langsung dari pemilik gitu.
Kalau kita developer, artinya komitmen kita terhadap kawasan itu.
Yang harus kita tonjolkan gitu.
Kita juga akan selalu menjaga lingkungan di kawasan itu.
Dan kita juga sebagai developer kita bisa juga.
Bekerja sama dengan instansi instansi perbankan.
Untuk memberikan kemudahan kemudahan dan cara bayar yang lebih fleksibel kepada konsumen.
Mereka kan butuh juga cara bayar yang fleksibel, terjangkau, kemudahan gitu ya.
Untuk bisa mendapatkan misalnya fasilitas KPR atau KPA.
Nah, developer bisa bekerja sama dengan instansi perbankan.
Atau melakukan program yang bersama-sama gitu ya.
Untuk memberikan gimmick-gimmick atau kemudahan-kemudahan tertentu gitu.
Nah, itu yang bisa kita lakukan.
Oke, jadi ini informasi yang menarik juga ya bagi para milenial khususnya yang bingung ya.
Ingin membeli apartemen tapi mungkin salary-nya atau pendapatannya masih kurang.
Dan mau tidak mau ya harus ada disiasati.
Karena ini merupakan salah satu pasar yang sangat potensial ya.
Jadi jumlah yang mencari hunian itu kira-kira berapa ya, Mbak Widi?
Apakah ada angkanya dalam kisaran juta berapa masih peluang untuk membangun apartemen ini?
Masih dibutuhkan kira-kira berapa juta apartemen di Indonesia ini?
Mbak Desi, kalau di tahun 2021 sendiri sebenarnya itu ada data juga yang menyatakan bahwa backlog ya.
Backlog kepemilikan rumah itu masih cukup signifikan.
12,7 juta, jadi masih besar.
Ya, jadi banyak itu sebenarnya masyarakat di Indonesia yang masih butuh rumah.
Masih butuh rumah.
Jadi, nah inilah sebenarnya kan.
Menjadi potensi ya terhadap industri properti ini.
Baik, kita istirahat sebentar, tapi hal ini mungkin kita perlu dalami ya dalam segmen yang berikutnya.
Tetaplah bersama kami, Final Notes akan segera kembali. Masih bersama Final Notes di studio ada Widyastuti Angkawijaya, Senior Director dari Damai Putra Group.
Dan juga mungkin tips dan triks bagi teman-teman milenial yang sekarang mencari bagaimana membeli apartemen, karena ternyata di Indonesia ini masih ada sekitar 12 jutaan ya hunian yang dibutuhkan.
Ini jumlah yang luar biasa besar dan tentu saja merupakan potensi dan peluang bagi developer itu.
Tapi sebelumnya dari segi hunian itu sendiri, ini kita kan di Jakarta ya, dan di mana-mana di tiap sudut itu ada apartemen baru dengan tawaran menarik dan lain sebagainya.
Dan setahu saya itu masih banyak yang kosong, belum terjual, atau pas pandemi ini tenannya sudah tidak ada dan lain sebagainya.
Nah, ini bukannya sudah saturated yang jumlah apartemen ini, Mbak Widi?
Apa masih perlu dibangun sebanyak itu?
Kadang-kadang saya juga bingung. Ini kok.
Siapa yang beli dan siapa yang tinggal di
Siapa yang tertarik beli apartemen sekarang?
Sebenarnya semuanya tergantung dari lokasi itu sendiri, Mbak Desi.
Oke, sekarang kalau Jakarta bagaimana menurut Mbak Widi terus terang?
Kalau di Jakarta sudah memang oversupply.
Nah, kebetulan kalau yang Damai Putra Group sendiri itu kan kawasannya di timur Jakarta atau lebih ke Bekasi ya, seperti itu.
Nah, semuanya tergantung lokasi dan lingkungan sekeliling dari apartemen yang akan dibangun.
Sebagai contoh misalnya saja di kami di Damai Putra Group itu kita ada apartemen.

Sebenarnya target kami adalah untuk apartemen itu bisa disewa-sewakan.
Kenapa? Karena lokasinya itu benar-benar persis berseberangan dengan universitas.
Persis berseberangan dengan rumah sakit.
Jadi potensi pasarnya adalah mahasiswa-mahasiswa yang memang butuh hunian ya, bisa tinggal jalan aja ya.
Mau masuk kelas jam 8 pagi.
Mereka bangun pagi jam 7 juga keburu.
7:30 juga keburu langsung jalan masuk kelas.
Atau juga dokter-dokter, perawat, ya tenaga medis gitu yang memang karena pekerjaannya harus shift malam dan sebagainya, tentunya kan juga butuh hunian yang within walking distance lah istilahnya seperti itu.
Jadi target kita juga harus tahu pada saat kita membangun suatu apartemen misalnya gitu di suatu lokasi, targetnya ini siapa?
Dan di sekitar sekitarnya ada apa yang kemudian itu bisa meng-create demand untuk apartemen itu sendiri.
Oke, jadi ada strateginya lah.
Di sini potensinya itu justru di luar Jakarta dengan ya menargetkan mahasiswa.
Tapi dari segi rental kan tidak terlalu tinggi ya kalau pasarnya itu mahasiswa, beda misalnya kalau pasarnya profesional yang mereka butuh tinggal di dekat kawasan kantor.
Ini Mbak Widi, ini bagaimana growth-nya itu kan juga harus dipikirkan kan oleh developer.
Bagaimana cara mencari?
Mbak Desi, karena kita tahu segmen pasar yang kita akan bidik adalah mahasiswa, kemudian dokter, perawat, tenaga medis gitu yang sebenarnya itu profesional gitu ya.
Kita juga meng-create-nya itu bentuknya studio.
Jadi yang memang studio karena kan mereka hanya butuh datang.
Bawa badan saja.
Bawa badan, terus kemudian tidur, beristirahat, besoknya sudah beraktivitas lagi.
mereka tidak punya keluarga yang mungkin
mereka tidak punya keluarga yang mungkin
Punya keluarga yang mungkin punya anak satu atau dua dan sebagainya, karena mereka adalah mahasiswa dan juga tenaga medis yang memang didatangkan dari luar kota ya kebetulan itu untuk bekerja di situ.
Jadi majority dari apartemen yang kita bangun misalnya karena kita tahu pangsa pasarnya adalah mahasiswa, studio bentuknya.
Dan harga lokasi kan juga sangat menentukan harga.
Ya, kalau dari segi harga, saya lihat ya kalau di Jakarta ini tanah.

Secara keseluruhan, apa juga strategi dari developer juga mencari kira-kira tempat-tempat yang bisa di develop, tapi Indonesia kan besar kan.
Bukan hanya Jakarta dan sekitarnya.
Dan kebutuhan hunian ini kan bukan saja di kota-kota besar, tapi di seluruh Indonesia itu sendiri.
Apa yang dilihat sebagai potensi dan di mana mana saja daerah yang masih perlu dikembangkan?
Kalau kita lihat kondisi sekarang ya, pemerintah kan juga sudah membangun infrastruktur yang cukup bagus ya.
Ruas jalan tol juga itu dibangun juga luar biasa.
Kemudian sarana transportasi juga luar biasa dibangunnya.
Jadi jarak itu sekarang sudah tidak menjadi terlalu berkendala lagi gitu dengan adanya sarana transportasi.
Kita misalnya aja kerja di Jakarta nih.
Kita mau tinggal sekarang di Bogor atau di.
Bekasi atau bahkan misalnya di Cikarang itu sudah tidak terlalu menjadi halangan lagi dengan adanya sarana transportasi yang baik gitu.
Nah, tinggal sekarang jeli-jelinya aja developer ini kemudian memilih lokasinya.
Tentunya lokasi yang harus dipilih adalah lokasi yang pertama harga tanahnya masih affordable ya bagi developer.
Kemudian lokasinya juga harus berdekatan dengan sarana sarana transportasi.
Sehingga memberikan kemudahan kan kepada penghuninya nanti.
Kalau saya mau kerja di Jakarta dari mana?
Gampang gitu ke sananya karena misalnya aja ada jalur LRT-nya, ada jalur MRT-nya misalnya aja.
Ruas tol juga langsung misalnya aja masuk ke masukkan jalan tol gitu.
Nah, hal seperti ini yang memang harus kita perhatikan ya dalam pemilihan lokasi.
Kalau kantong-kantong khususnya daerah yang sekarang jadi incaran para property developer itu di mana saja, Mbak Widi?
Apalagi tadi betul sekali.
Dengan konektivitas jalan tol ke mana mana sudah cepat dan khususnya bukan hanya di luar Jakarta saja, tapi sampai ke dari ya keluar daerah kan juga menjadi lebih mudah dengan adanya tol.
Itu di mana mana saja yang menjadi incaran sekarang dan juga potensial untuk dikembangkan.
Karena juga masyarakatnya daya belinya juga semakin meningkat dan apalagi pertumbuhan juga sudah semakin roda perekonomian sudah semakin jalan.
Yang tentunya yang pastinya juga infrastruktur sarana transportasinya sudah berjalan.
Kami Damai Putra Group juga punya project di luar kota juga.
Kita ada di Sidoarjo, kita ada juga di Yogyakarta dan Magelang.
Karena di sana infrastrukturnya juga sudah tumbuh, bertumbuh juga, Mbak Desi.
Jadi apa namanya, itu juga terus terang juga pasti akan mengangkat properti, mengangkat bisnis properti.
Dan juga mengangkat harga.

Jadi kita memanfaatkan itu.
Jadi kita lihat di mana sih pemerintah ini membangun sarana infrastruktur dan juga jalur transportasi.
Biasanya kita mendekatkan diri, mencari lokasi di sekitar situ.
Oke, dan sekarang kan sudah orang istilahnya sudah balik ke normal.
Growth-nya itu sudah bisa terukur.
Apakah sudah ada tren peningkatan dari pembelian hunian ini?
Baik apartemen maupun rumah tapak.
Dan juga tanah.
Betul, ya. Kalau dibilang growth dari sisi demand-nya itu memang meningkat.
Meningkat gitu. Karena seperti tadi saya sampaikan juga kan sebenarnya kebutuhannya juga masih cukup besar ya.
Antara demand dengan supply-nya itu masih gapnya masih cukup besar.
Oke, masih lebih banyak demand daripada supply.
Karena kan tadi masih banyak yang belum punya rumah.
12 juta ini mungkin ya di spread out.
Nah, kemudian kalau dari sisi harga sendiri juga cenderung naik juga gitu.
Karena dengan Berapa
Persen kalau dibanding dengan tahun lalu lah misalnya kalau kita beli tahun 2022 ini dibanding dengan tahun lalu itu berapa persen peningkatan?
Sekarang rata rata itu di kisaran 5 sampai 10%.
oh lima sampai sepuluh persen
lima sampai sepuluh persen
Itu masih di atas inflasi.
Ada kenaikan harga.
Ada kenaikan harga.
Jadi ini juga mungkin menjadi suatu investasi yang menjanjikan ya dalam properti ini.
Kita istirahat sebentar, Mbak Widi.
Tetaplah bersama Final Notes.
Kami akan segera kembali.
Final Notes kali ini membahas bagaimana geliat pasar properti di Indonesia dan saya ditemani Widyastuti Angkawijaya, senior dari
Nah, kalau bisnis properti ini ternyata cukup menjanjikan ya.
Dan dari segi peningkatan ternyata demandnya masih melebihi supply.
Sehingga berarti ruang untuk.
Profit ya dalam bisnis ini juga masih terus menerus akan kita lihat.
Apalagi ketika perekonomian, roda perekonomian kembali berjalan.
Orang juga semakin bisa lah untuk membeli huniannya.
Tapi yang saya tadi tertarik ya dengan masih ada backlog 12 jutaan dan rata-rata tadi pasarnya ke lebih milenial.
Yang ingin istilahnya memiliki hunian yang lokasinya bagus.
Mungkin ada fasilitasnya juga bagus ya, dekat tempat kerja dan lain sebagainya, atau paling tidak dekat transportasi.
Ini lahan yang subur ya.
Kompetisinya kan juga pasti banyak.
Bagaimana menyiasati sehingga karena industri properti ini banyak sekali pelakunya, pemainnya, dan tentu saja memiliki strategi atau melihat peluang yang sama.
Apa saja inovasi yang perlu dilakukan untuk menggaet pasar dari yang memang cukup besar ini dan cukup menjanjikan, Mbak Widi?
Mbak Desi, tadi saya sempat sampaikan bahwa bisnis properti itu bisnis trust juga.
Jadi ya, jadi kita harus apa pun kondisinya kita harus tetap commit di dalam membangun dan mendeliver produk. Percayaan
Tentunya yang kita deliver juga harus produk yang berkualitas.
Sesuai dengan janji yang kita berikan kepada konsumen.
Jadi itu yang harus kita pegang dulu.
Nah, tantangannya tentunya juga besar karena kompetisinya juga besar.
Dan juga harganya kan sekarang harga bangunan.
Dan harga bangunan juga semakin meningkat.
Sehingga semakin menyulitkan bagi para milenial yang mungkin tidak mampu ya.
Ya, karena dengan pandemi ini mereda sebenarnya.
Mbak Desi, kita juga dihadapi oleh tantangan yang baru lagi.
Yaitu peningkatan harga barang material.
Kemudian peningkatan harga BBM.
Itu tentu saja berdampak kepada peningkatan ongkos produksi.
Jadi apa namanya, kembali kita harus bisa gitu ya melakukan inovasi-inovasi untuk bisa meng-create suatu produk dengan lebih efisien.
Tapi juga berkualitas dan disenangin atau.
Atau sesuai dengan tren di masyarakat.
Contohnya misalnya kita sekarang ini juga lebih mengecilkan size rumah.
Dan ini masih laku, jadi masih orang masih tetap membeli walaupun kecil. Size-nya lebih kecil.
Paling kecil itu berapa?
Kalau di area kami di Bekasi memang paling kecil itu 60 ya untuk size rumah.
Rumah tapak ya.
Lima tapak gitu, karena sesuai ketentuan memang paling kecil 60.
Lebih cenderung membangun rumah yang memang cukup.
Karena trennya memang kayaknya sudah tidak rumah yang besar-besar lagi.
Maintenance-nya ruwet gitu ya.
pajaknya juga lebih besar
Pajaknya juga luar biasa.
Seperti itu gitu. Sendiri ya.
Jadi memang lebih ke.
Jadi paling kecil 60 meter.
Dan ini paling laku atau paling laku biasanya ukuran?
Di kisaran antara 70-an 90-an.
Nah, ini kalau kita bicara mengenai harga.
Per meternya sekarang itu berapa?
Kalau saya ingin membeli rumah yang 60 meter persegi itu jatuhnya kira-kira berapa?
Semuanya tergantung lokasi.
Ya, dengan lokasi taruhlah ya agak di pinggir lah Jakarta.
Jadi kita tahu kan kalau di tengah kota itu harganya kan luar biasa tinggi.
Kembali sebenarnya tergantung lokasi.
Even misalnya di kawasan kami juga gitu.
Kawasan kami, terutama yang di Kota Harapan Indah.
Merupakan kawasan terbesar dari proyek kami.
Tapi itu pun kita tidak bisa menyamai harganya.
Jadi ada area memang premium, ada area memang untuk menengah.
Ada area yang memang untuk yang lebih.
Lebih rendah seperti itu.
Semuanya tergantung lokasi.
Kalau di area premium tentunya itu yang paling.
Paling tidak di area CBD.
Pastinya berdekatan dengan segala macam fasilitas.
Aksesnya juga gampang.
Itu harga bisa per meternya itu bisa 12, bisa sampai dengan 14 juta.
Sampai 14 maksimum itu.
Dan itu kembali juga tergantung juga untuk peruntukannya untuk apa.
Apakah untuk rumah atau misalnya lahannya itu akan dikembangkan untuk bisnis ya.
Dan sebagainya itu juga beda.
Oke, jadi kisarannya kalau rata-rata berapa juta ini?
Kalau untuk membeli rumah di kawasan.
Sekitar 8 juta sampai 14.
Dan ini cukup bersaing. Ini.
Ini harga yang rata-rata memang diterapkan oleh semua developer ya.
Tergantung dari lokasinya di mana.
Dan apakah fasilitas dekat dengan.
Paling banyak yang paling diminati sekarang itu profil.
Itu seperti apa?
Dari segi profil pembelinya dan juga profil inilah.
Harga yang orang tidak ya diminati.
Tidak terlalu berpikir panjang lebar lah untuk membelinya.
Itu yang paling banyak ya, paling dominan.
Yang paling dominan itu tentunya yang affordable ya, Mbak Desi.
Rumah tapak ya.
Dengan harga itu di bawah.

Oke, jadi di bawah 1 miliar.
Dan rata-rata ini belinya apakah ada inilah bantuan cicilan atau kerjasama nih?
Apa metode pembelian rumah yang paling diminati dan paling di inilah istilahnya.
Dengan harga 1 miliar itu memang majority itu dibeli dengan menggunakan fasilitas KPR.
Fasilitas KPR ini tentu saja.
Karena ini juga yang beli itu kebanyakan adalah kaum milenial.
Usianya berapa biasanya?
Biasanya itu antara 25 sampai dengan 30-an menjelang.
40 seperti itu. Jadi rumah pertama ya muda ya.
Single status biasanya atau sudah?
Single paling tidak atau mau yang ingin baru membina rumah tangga.
Belum punya anak dan sebagainya.
Atau paling tidak anaknya hanya satu.
Oke, jadi dan rata-rata income per bulannya berapa?
Income per bulannya itu berkisaran antara 25 sampai dengan 40 Ya. juta.
Jadi ini profil ya para pembeli sekarang properti.
Dan ini sangat menjanjikan kan?
Karena ketika pasar ini sudah established.
Pada suatu hari kan keluarganya juga akan berkembang.
Akan bertumbuh.
Akan tumbuh dan mungkin pindah ke membeli properti yang lain.
Harga kenaikan harga yang bisa diprediksi dari ini kan kita lihat sekarang.
Dunia di mana mana kan inflasi.
Harga BBM juga fluktuatif.
Belum lagi macam macam tantangan ya.
Harga bahan bangunan sekarang bangun rumah itu rata rata per meter itu berapa?
Ya, kalau misalnya dijual 8 juta sampai 14 juta.
Tapi dari segi cost-nya itu sendiri sebenarnya berapa?
Sebenarnya kita memiliki acuan ya, Mbak Desi ya.
Jadi acuan cost of goods sold atau cost membangun lah konstruksi berikut perizinan dan sebagainya.
Jadi itu yang acuan kita gitu.
Memang kalau kita bicara properti.
Cost terbesarnya itu adalah di cost pembangunan tentunya.
Karena kita kan harus membangun infrastruktur.
Harus membangun unitnya, bangunannya.
Jalan aksesnya. Belum.
Lagi juga biaya perizinannya gitu.
Biaya pematangan tanahnya.
Nah, ini semuanya masuk di dalam tadi komponen cost of goods sold tadi itu.
Nah, itu kita patok di situ.
Karena kita juga punya kisaran berapa profit yang harus kita.
Ini berapa minimum profit margin yang membuat developer itu merasa ya bisa bukan saja bisa survive, tapi bisa untung ya, bisa berkembang.
Kenapa profit itu harus kita canangkan sedemikian?
Karena kalau kita bicara properti, yang namanya land bank itu adalah sudah suatu keharusan.
Artinya kita harus punya land bank yang cukup besar.
Jadi berarti harus membeli tanah ya.
Ada berapa jumlah land bank yang dimiliki oleh Damai?
Kalau Damai Putra.
Grup sendiri untuk di Jabodetabek ya, kita majority di area Bekasi.
Kita punya land bank itu untuk kawasan Kota Harapan Indah 2.200 hektar.
Kemudian di luar Kota Harapan Indah kita juga masih mengembangkan kawasan-kawasan yang nilai land banknya itu sekitar ratusan ratusan hektar gitu.
Jadi land bank itu penting.
Karena kita kan jangka panjang.
Harus punya semacam kayak raw materialsnya lah ya.
Untuk kita mengembangkan ke depan.
Dengan adanya land bank yang besar.
Kita juga punya.
Fleksibilitas, Mbak Desi.
Untuk meng-create fasilitas-fasilitas.
Komersial, fasilitas lain-lainnya.
Taman dan sebagainya.
Itulah sebenarnya yang apa namanya.
Sebenarnya harus meng-create itu.
Baik, Iya, kita istirahat sebentar. Kawasan.
Panjang diskusi kita ke depan.
Tetaplah bersama kami.
Final Notes akan segera kembali.
Final Notes kali ini bersama.
Widyastuti Angkawijaya, Senior Director dari.
Damai Putra Group. Kita membahas mengenai.
Dan kita lihat ternyata cukup menjanjikan.
Apalagi dari segi pihak.
Developernya itu bisa.
Dapat dari segi profit marginnya.
Dari 28 hingga 30%.
Jadi cukup bagus ya.
Dan bagi yang memiliki.
Hunian itu sendiri.
Juga bisa mendapat peluang.
Untuk peningkatan nilainya itu sendiri.
Jadi kalau misalnya kita.
Beli apartemen tahun ini.
Mungkin 4-5 tahun lagi kita bisa jualnya.
Kira kira rata rata berapa persen lebih meningkat?
Kalau kenaikan apartemen di
Kisarannya antara 8 sampai 10%.
Antara 8 sampai 10%.
Dan ini tentu saja jauh di atas.
Misalnya kita menyimpan uang di deposito.
Tapi kalau rumah tapak yang paling
Diminati berapa persen peningkatannya?
Apakah lebih tinggi?
Rumah tapak ini bisa lebih tinggi.
Mbak Desi, karena.
Harga lahan itu pasti selalu meningkat.
Iya, berapa persen kira-kira peningkatan?
Bisa lebih dari 10%.
Bisa lebih dari 10%.
Jadi ini merupakan suatu investasi ya.
Tentu saja kita memiliki tempat tinggal.
Tapi juga memiliki aset yang dari tahun ke tahun.
Nah, ini kan sekarang kalau orang bicara.
Investasi ya, banyak sekali pilihan untuk melakukan investasi.
Menurut Mbak Widi.
Ini industri properti ini sangat diminati.
Sumber dari investasi.
Misalnya dibandingkan dengan instrumen instrumen lain?
Kalau kita bicara properti.
Bisnis properti itu kayaknya tidak akan pernah mati ya.
Jadi akan terus bertumbuh.
Karena yang namanya hunian itu kan tetap.
Kebutuhan primer ya.
Jadi demand itu akan selalu ada.
Demandnya itu pasti akan selalu ada.
Dan bisnis properti itu adalah salah satu.
Atau industri properti itu adalah.
Industri penggerak roda perekonomian.
Di Indonesia sendiri itu.
Jadi pemerintah pasti akan mendukung dalam hal ini.
dan selama ini cukup mendukung pemerintah
Dengan regulasinya yang memang bisa.
Regulasi, kemudian pemerintah juga memberikan stimulus stimulus.
kalau di tahun dua ribu dua puluh satu dua ribu dua puluh dua kemarin
Itu kan ada pajak pertambahan nilai atau PPN.
Yang ditanggung oleh pemerintah.
Tapi itu sangat membantu.
Sekarang ini sudah berakhir gitu.
Kami menunggu kebijakan pemerintah stimulus apa lagi.
Yang akan diturunkan.
Jadi kita juga sangat terbantu.
Karena mungkin pemerintah juga menginginkan industri.
Industri properti tetap selalu bangkit.
Ini kan juga menyerap tenaga kerja yang cukup besar ya.
Tenaga kerja konstruksi dan lain sebagainya.
Kalau ada kawasan yang di develop.
Tentu saja ini menjadi sumber pusat perekonomian dan lain sebagainya.
Nah, dari hunian ini yang tadi rumah tapak atau apartemen.
Banyak juga kan orang yang membeli khusus untuk investasi.
Tidak tinggal di situ, tapi untuk disewakan.
Atau mungkin untuk dijual kembali.
Kira kira profilnya seperti apa?
Berapa persen yang membeli?
Khusus untuk tinggal di situ.
Atau berapa persen yang hanya untuk berinvestasi?
Atau ingin menjual kembali dengan harga yang lebih tinggi.
Kalau untuk investasi mungkin lebih banyak di apartemen, Mbak Desi.
Jadi profil investor di apartemen itu lebih tinggi daripada profil end usernya.
Kalau untuk hunian tapak memang end user yang lebih dominan.
Kalau sekarang ini juga investor itu.
Terutama investor besar yang dari luar negeri.
Itu juga banyak tertarik untuk bersama-sama bekerja sama.
Membangun kawasan industri dan pergudangan.
Nah, ini tren ke depannya adalah seperti itu.
Karena kami juga banyak mendapatkan.
Ke Damai Putra Group ya nanti akan mengarah ke situ.
Iya, karena kami juga memiliki kawasan yang memang peruntukannya untuk industri dan pergudangan.
Dan banyak investor juga dari luar yang sudah datang berminat.
Contohnya di mana daerah yang paling diminati untuk kawasan ini?
Kita punya namanya kawasan Segara Jaya ya.
Itu memang kawasan untuk perindustrian dan pergudangan dekat sekali dengan Marunda.
Oke, dan ini juga bisa menjadi salah satu investasi kan ya.
Ya, investasi.
Itu lebih tinggi lagi dari segi profit marginnya kalau di kawasan industri dan pergudangan?
Dibanding dengan hunian atau beda?
Harusnya beda, tetapi harusnya itu menjanjikan sekali.
Karena ya kalau kita bicara industri pasti kan pergerakan pergerakan ekonomi dan segala ada di situ.
Jadi tidak hanya kalau kita bicara kawasan industri tidak hanya gudang atau pabrik, tapi juga huniannya juga pasti ada.
Karena kan pekerja-pekerja juga butuh hunian ya. Jadi saling mendukung itu.
Jadi betul-betul ini jadi satu biasanya jadi kota sendiri ya dan berkembang seperti itu.
Ini tahun yang cukup menantang, apalagi dengan tadi inflasi dan mungkin resesi global.
Mudah-mudahan Indonesia tidak terlalu terdampak.
Apa kira-kira tantangan terberat yang
Mau tidak mau harus disiasati dan dihadapi ke depan, Mbak Widi?
Jadi tantangannya itu yang pertama adalah konsumen sekarang itu cenderung wait and see.
Karena mendengar berita sana sini akan ada resesi tahun 2023, kemudian tahun politik dan sebagainya.
Jadi mereka cenderung untuk wait and see gitu.
Sebenarnya yang namanya properti itu kan selalu bertumbuh ya, selalu.
Akan investasi properti itu selalu akan menguntungkan.
Tapi kan ada cycle-nya kan.
Kadang-kadang kalau ini kan ada boom ya.
Semuanya bangun, semuanya beli, tiba-tiba bust.
Ada jadi proyek mangkrak dan lain sebagainya.
Ini merupakan tantangan juga atau sesuatu yang diperhitungkan?
Ya, yang penting bagi kita developer adalah kita jeli-jeli seperti tadi membidik pasar, melihat lokasi dan komitmen.

kita harus bisa memegang kompetensi
Memegang komitmen kita sehingga kita mendapatkan kepercayaan dari konsumen.
Nah, tantangan 2023 sendiri itu karena memang kita menghadapi situasi yang masih belum menentu seperti ini. Ya, tidak menentu,
Banyak faktor.
Betul, jadi ada nanti dululah kita lihat situasi dan sebagainya.
Nah, itu salah satu tantangan.
Kemudian juga karena adanya krisis global nanti juga suku bunga kredit kan juga akan meningkat.
Ya, cenderung meningkat.
Nah, ini juga otomatis nanti juga berarti kan cicilan.
Ya, akan meningkat.
Nah, jadi kita juga harus menyiasati itu.
Bagaimana kita memberikan pilihan-pilihan, cara-cara kemudahan bagi konsumen untuk bisa tetap afford.
Bisa untuk bisa beli rumah dengan harga atau cicilan yang affordable seperti itu.
Jadi harus agak kreatif ya.
Contohnya apa apa saja?
Nah, contohnya nih. Iming-imingnya.
Biasanya ada buy one get one free. Buy one get one. Saya mau juga tuh.
One get one free.
Jadi kita berikan misalnya aja DP yang ringan.
Itu bisa dicicil dalam jangka waktu yang cukup panjang.
Kemudian kita juga memberikan subsidi subsidi misalnya.
Subsidi misalnya subsidi bunga.
Jadi kita bekerjasama dengan bank.
Jadi itu kemudahan-kemudahan itu.
Atau subsidi biaya-biaya, biaya akad dan sebagainya.
Banyak cara yang bisa kita.
Banyak cara harus kreatif dan harus juga kompetitif.
Ya, karena pesaingnya itu besar.
Tapi secara keseluruhan optimistis bahwa industri ini merupakan industri salah satu yang cukup menjanjikan lah.
Mbak Widi, sekali lagi terima kasih banyak atas insightnya.
Sama-sama Mbak Desi, terima.
Demikian Final Notes kali ini.
Anda juga dapat menyaksikan tayangan ini.
Di YouTube CNN Indonesia.
Terima kasih atas perhatiannya.